Satu-satunya di dunia, gitar bergawai karya seorang musisi gitar dan juga seorang seniman ukir di dalam negeri.
Membuat dunia seni musik kian menarik dan juga mudah.
Permainan musik dalam satu panggung bisa diringkas hanya dengan satu genggaman tangan saja.
Dan sayangnya informasi ini sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum, pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Gitar yang dilengkapi dengan gawai ini menjadi satu-satunya gitar bergawai di dunia.
Dodi Hernanto, yang juga mendapat julukan gitaris.
Satu jari ini telah mendapat sertifikat internasional sebagai pencetus gitar bergawai.
Yang berpadu dengan keindahan seni karya pengrajin gitar asal Bali, Iwayan Tukas.
Gitar Blueberry J2 ini ya, semuanya dilengkapi dengan tuning mesin, jadi auto tuner.
Dengan beberapa detik aja bisa nyetem kemauan dari musisi.
Mau steman yang custom, itu bisa.
Dan dilengkapi juga dengan
Cecet. Di sini ada cecet.
Terus semua yang ada di sound hole sini ini adalah bersuara.
Jadi bisa menghasilkan suara-suara yang unik dan bisa di-create sendiri oleh musisinya.
Tak hanya dapat men-trigger suara-suara alat musik lain.
Gitar bergawai ini juga mampu menduplikat suara binatang yang kemudian diaplikasikan dalam alunan musik.
Teknologi membuat dunia seni kian menarik.
Teknologi pun membuat hidup semakin mudah.
Permainan berbagai alat musik dalam satu panggung bisa dimainkan hanya dengan satu genggaman tangan.
Semua ini adalah sound in hand.
Menjadi sound dalam genggaman.
Penggantinya dari yang namanya Stormfog.
Teknologi MIDI atau Music Instrument Digital Interface.
Sekarang perkembangannya sudah pesat.
Pick up ya, pick up.
Di dalamnya sini ada yang namanya konverter.
Membaca antara AD to DA atau analog digital ke digital ke analog.
Dengan kelengkapan gawai pada gitar akustik ini.
Musisi dengan mudah mengisi suara.
Tanpa harus menyusun barisan track pada komputer atau dengan berbagai alat musik.
Ini akan menjadi loop.
Sambil mengisi satu track, dua track, tiga track, dan seterusnya.